Berbagai tanaman bonsai seperti jenis serut, asam jawa, kimeng, beringin, dan hokianti ini adalah hasil budidaya Suyanto, warga Dusun Jambu, Desa Jabon, Jombang, Jawa Timur.
Ketertarikan Suyanto membuat bonsai dimulai ketika masih duduk di bangku SMP pada 19.
Ketika itu, Suyanto mengikuti teman-temannya yang suka berburu tanaman.
Dari situlah ia mengenal jenis tanaman yang cocok dijadikan bonsai bernilai tinggi.
Salah satunya bonsai jenis beringin Taiwan atau yang biasa disebut kimeng yang menurut Suyanto menjadi favorit konsumen.
Selain karakternya yang unik, bonsai ini dikenal berumur panjang.
Suyanto menyebut bonsai kimeng miliknya pernah ditawar ratusan juta rupiah.
Ya ada yang nawar 50, ya ada yang 30.
Ya ada yang mau ditukar sama mobil, sama motor itu juga.
Kalau dilepas harga berapa ini?
Kalau dilepas itu secara paksa ya 100.
Sementara itu, merawat tanaman bonsai membutuhkan ketekunan dan kesabaran yang tinggi.
Sebab budidaya bonsai memiliki proses yang panjang dan membutuhkan waktu hingga bertahun-tahun.
Agung Wibowo.
Jombang, Jawa Timur.